Senin pagi, Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana TNI Yudo Margono menjadi inspektur upacara dalam serah terima dan peresmian KRI Youtefa 5.
Sekaligus di dermaga Pondok Dayung Pelabuhan Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Letkol Laut Inyoman Armentia ditunjuk menjadi komandan kapal.
Kapal perang buatan dalam negeri ini dirancang agar dapat mengangkut main battle tank jenis Leopard milik Angkatan Darat dan tank BMP-3F milik Marinir.
Kapal ini juga dapat mengangkut alat-alat perang, logistik, dan personel dari pangkalan ke daerah sasaran. Sehingga.
Kita dengan adanya penambahan KRI jenis angkut tank ini dapat mendukung tugas pokok TNI AL, khususnya dalam operasi gabungan, yaitu operasi amfibi maupun operasi pendaratan administrasi. Sehingga kapal ini bisa untuk mengangkut pasukan maupun bisa untuk mengangkut tank Leopard maupun tank amfibi. Kapal jenis angkut tank ini merupakan bagian integral dari pembangunan kekuatan TNI Angkatan Laut sesuai perencanaan strategis.
Kapal ini juga untuk mendukung tugas TNI AL baik dalam operasi militer, untuk perang maupun operasi militer selain perang.
Gunawan Sugro, Jakarta.